Peningkatan arus kendaraan pada Minggu malam membuat sejumlah SPBU di jalur Pantura Subang dari arah Cirebon menuju Jakarta diserbu pengendara motor maupun mobil.
Pihak kepolisian memastikan jika stok BBM di jalur Pantura Subang aman.
Polisi terus melakukan penguraian kepadatan kendaraan arus balik di sejumlah titik rawan kepadatan di jalur Pantura.
Salah satunya di SPBU Ciberes, Patok Besi, Subang.
Polisi melakukan pengaturan arus lalu lintas dan mengatur kendaraan yang akan mengisi bahan bakar.
Saat ini SPBU yang berada di arah jalur Cirebon menuju Jakarta dipadati pengendara motor dan mobil.
Pihak kepolisian memastikan selama arus balik stok BBM di jalur Pantura dipastikan aman.
Kilometer 48 arah Jakarta menunjukkan adanya peningkatan di masa arus balik Lebaran ini, Saudara.
Namun arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Meski sesekali di jalur kontraflow kendaraan tersendat karena ada penyempitan jalan di kilometer 47 bawah tol layang MBZ.